Ya, mama kamu sih bener.
Anterin Rena, nungguin Rena di sekolahan.
Loh, bukannya kamu mau berangkat kerja?
Aku juga mau ketemu Mama Sarah.
Aduh, Nino mau apa ya ketemu mama?
Yaudah, aku berangkat sama kamu.
Tapi kita mampir dulu ya ke Finland Cafe.
Aku mau beli pizza kesukaan mama dulu ya.
Aduh, apa ya yang mau ditanya Nino ke mama?
Sepertinya hari ini Rena nggak usah masuk sekolah dulu ya.
Aku takut kejadian kemarin pulang lagi soalnya.
Kamu gak usah terlalu paranoid gitu.
Lagi pula Nino juga gak akan senekat itu.
Kan kemarin kalian sudah peringati dia.
Ya, mama kamu sih bener.
Anterin Rena, nungguin Rena di sekolahan.
Ya udah. Boleh, Pak.
Terima kasih banyak.
Terima kasih, Pak Surya.
Aku sama Andin langsung berangkat ya.
Kami mau kantor polisi dulu.
Iya, kami ada panggilan.
Ada panggilan buat apa?
Bertanya soal kasus Roy.
Dan kebetulan saya sama Andin sama-sama dipanggil.
Yaudah, kalau gitu hati-hati ya.
Nak, nurut sama opa ya.
Sama oma juga jangan nakal.
Mama papa pergi dulu ya.
Dengar aku baik-baik.
Dengar aku baik-baik.
Sampai kamu ikut membantu.
Untuk memenjarakan Elsa.
Aku akan bunuh diri.
Aku sangat ingin kasus ini terungkap.
Dan aku sudah mengikhlaskan apabila Elsa memang harus menjalani hukuman.
Tapi kalau kebenaran ini terungkap.
Lalu istriku bunuh diri.
Ya.
Aku harus gimana?
aku harus gimana
Kamu yakin gak ikut turun?
Aku tunggu di mobil aja.
Ikut saya. Jadi, Ibu Andin tidak percaya kalau Ibu Sarah itu pelakunya? Iya, karena pada saat itu Elsa meminta saya untuk merahasiakan kehamilannya dia.
Sangat janggal sekali, Pak.
Untuk mama tahu kalau Elsa itu hamil sama Roy.
Ada hal yang lain lagi, Bu?
Iya, karena di 4 tahun yang lalu.
Waktu itu saya pernah undang Elsa untuk datang ke rumah saya.
Dan di saat Elsa datang, dia pun juga nggak tahu kalau saya juga mengundang Roy.

dan kalau tiba tiba ali b mau datang ke rumah saya dia juga akan mengundang roy ya kan
Aku.
Terus mama tiba-tiba melihat Roy dan langsung ada aksi pembunuhan.
Kayaknya menurut saya nggak mungkin.
Apa ada bukti fisik yang lainnya, Bu?
Waktu itu suami saya pernah ngasih sebuah anting juga kan sebagai bukti.
Itu bukti fisiknya.
Dan juga ada bukti soal foto Pak Sodikin.
Di latar belakangnya ada mobil warna merah.

yang berbentuk seperti ini
Aku
Hah.
Mumpung hari ini kerja gue shiftnya siang masuknya.

Mampir di mall dulu deh.
Buat beli buku sama pensil warna untuk Alika.

Itu kan Sumarno.
Gak salah lagi.
Ternyata benar dia di Jakarta.
Ternyata bener kan, saya nggak salah lihat waktu itu.
Kamu emang di Jakarta kan?
Ngapain sih kamu di sini?
Saya kan udah bilang jangan pernah datang ke Jakarta lagi.
Sekarang kamu pergi dari sini.
Pergi dari Jakarta.
Dasar pembohong ya.
Apa sih, Bu?
Mungkin ibu salah lihat.
Saya baru ini Jakarta, Bu.
Untuk nengokin saudara saya sakit.
Terserah dah kalau ibu nggak percaya.
Ini aku udah beli kok.
Ya, ini aku mau keluar ya.
Kalau gue kejar Sumarno.
Pasti bakalan jadi lama.
Ini aja Nino udah nanyain.
Pasti Nino jadi curiga.
Apa ada penemuan terbaru, Pak?
Sampai saya dan istri saya Bapak panggil ke sini.
Kami merasa ada kejanggalan dalam kasus ini, Pak.
Maka dari itu,
Kami akan memulai menelusuri dari awal lagi.
Kami sudah buka berkas 4 tahun yang lalu.
Dan kami pun harus menganalisa kembali.
Dari tim pengacara istri Bapak.
Sempat memasukkan seorang saksi.
Yang akan menguatkan posisi Ibu Andin.
Beliau tidak ada.
Yaitu tukang ojek yang mengantarkan makanan.
Namanya Pak Sumarno.
Memang pada saat itu Sumarno memang sempat menghilang, Pak.
Tapi berita baiknya.
Jika Bapak ingin Sumarno hadir.
Untuk menjadi saksi.
Saya bisa menghadirkan.
Bapak ada alamatnya?
Alamatnya bisa diarahkan ke kantor saya, Pak.
PT Aldebaran Sejahtera.
Karena sekarang Sumarno bekerja di kantor saya.
Turun, Sa.
Elsa.
biar aku cari parkir
Iya, sayang.
Gara-gara tadi ketemu Sumarno.
Gue jadi gak fokus kan?
Sering-sering datang ke sini ya, Elsa.
Supaya kamu lebih terbiasa.
Karena kan sebentar lagi kamu yang bakal tidur di sini.
Diam kamu, Aldebaran.
Mereka pasti dipanggil buat bertemu penyidik.
Aduh, mereka bilang apa ya?
Kok gue takut?
Kalau punya ini.
Coba deh sekali-sekali dicuci.
Win itu artinya menang.
Makanya dong sekali-sekali belajar bahasa Inggris.
Biar kayak Kiki keren, gak malu-maluin.
Iya dah, nanti Uya ikutan belajar Inggris juga.
Jalan-jalan naik ke bidi putar.
Uya yakin pasti menang.
Terima kasih doanya ya.
Kiki juga pengen buktiin.
Sama keluarga di kampung.
Yes, camkan itu.
Dah. Yah, bisa-bisaan aja dia bahasa bule.
Mau apa mangga muda lagi?
Ya kalau lapar makan nasi lah, Mas.
Ya udah, tahan sebentar ya.
Kita ke mall, 10 menit sampai.
Mau kunjungan, Bu?
Ya, saya mau kunjungin ibu saya, Bu Sarah.
Tapi tunggu sebentar ya, suami saya lagi parkir dulu.
Saya mau mengirim surat panggilan untuk Pak Sumarno.
Yang beralamat di PT Aldebaran Sejahtera.

Kerja di PT Aldebaran Sejahtera.
Itu kan perusahaan Aldebaran.
Ini Sumarno si tukang ojek.

Ya udah, nanti kirim lewat kurir aja ya.
Kalau emang bener Sumarno yang itu.
Kalau mereka panggil Sumarno.